Namanya Arga Bisma Ginanjar, pemuda 24 tahun asal Desa Sukasari, Kecamatan Cilaku,
Kabupaten Cianjur, Jawa Barat. Terlahir dengan penyakit cerebral palsy yang membuatnya sulit
Bergerak, pemuda yang akrab disapa Daden ini telah menorehkan segudang prestasi.
Berawal dari hobi menulis puisi, Daden telah merilis sejumlah buku. Selain itu, ia juga
Telah meraih sejumlah piagam penghargaan dari karya-karya terbaiknya. Ketekunan.
Daden dalam menulis puisi sudah dimulai sejak tahun 2013 lalu. Berdasarkan pengalaman pribadi,
Daden menulis puisi dengan harapan bisa memotivasi dan menginspirasi banyak orang.
Selain menulis, ia pun aktif di kanal YouTube dengan nama Daden Argatih.
Yang pertama tahun 2014 itu ikutan lomba, ikutan kegiatan Jambore ABK Nasional. Dari itu, alhamdulillah juara satu Gladi Tangkas yang mewakili Provinsi Jawa Barat. Terus tahun lalu juga juara lomba video kreatif dari tiga.
Semangat Daden untuk menulis dan berkarya tak lepas dari dukungan orang tua. Di mata sang ibu, Daden.
Merupakan anak yang tak kenal lelah dalam berkarya.
Hampir tak pernah ia mendengar anaknya itu mengeluh. Setiap bangun tidur subuh dia udah.
Standby dengan laptopnya, kemudian sarapan, mandi, standby lagi di laptop, mengerjakan apa pun kegiatan.
Yang berhubungan dengan menulis. Bangga, terharu, kok bisa ya anak seusianya sedang happy-happynya.
Jalan ke mall ke mana karena dia tidak bisa apa-apa, mungkin jadi dia keluh kesahnya itu di puisi.
Ada istilah teman-teman saya berkata ini Dading tuh seniman baper katanya. Semuanya tentang mamanya.
Sedih-sedih gitu ya. Bangga, bangga sekali. Cerebral palsy atau lumpuh otak adalah penyakit yang
Menyebabkan gangguan pada gerakan dan koordinasi tubuh. Penyakit ini disebabkan oleh kerusakan.
Sistem syaraf pusat atau otak selama masa perkembangan otak. Kuncinya memang pertama.
Deteksi yang lebih awal kepada bayi yang mempunyai gangguan-gangguan motorik yang ini bisa diidentifikasi.
Pada saat pemeriksaan tumbuh kembang bayi ya, atau programnya STIDTK. Dan yang paling penting adalah
Dukungan lingkungan yang menyadari bahwa anak itu mempunyai kebutuhan khusus, tetapi tentunya harus.
Tercapai tujuan bahwa anak itu harus mandiri dan bisa diberikan kepercayaan dirinya sehingga.
Perkembangan kognitifnya, kreativitasnya itu tidak terhambat. Hari Cerebral Palsy sedunia diperingati.
Setiap tanggal 6 Oktober. Melalui momen ini, Daden ingin menunjukkan bahwa semangat untuk berkarya.
Dan berprestasi dapat terus dilakukan walau berada di tengah keterbatasan. Harus tetap semangat.
Optimis, kembangkan potensi kita karena sejatinya di balik kekurangan kita pasti.
Tak ada kelebihan yang kita miliki dan harus dikembangkan semaksimal mungkin.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.